Anda kami sumpah dulu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Saudara Andin, apakah Anda tidak bertemu dengan Saudari Elsa?
Anda tidak curiga dengan saudari Elsa?
Tapi Elsa bilang kalau dia tidak datang ke rumah pada hari itu.
Dan saya juga tidak punya bukti.
Untuk menyatakan kalau dia memang datang ke rumah.
Cukup, Yang Mulia.
Saudara Andin, silakan Anda kembali ke tempat duduknya.
Selamat ya, Mbak Catherine.
Mbak telah diterima sebagai asisten manajer di perusahaan kami.
Besok udah bisa mulai kerja ya, Mbak?
Ini beneran saya diterima?
Yaudah kalau gitu berarti.
Sampai ketemu besok.
Makasih banyak ya, Mbak.
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Gue keterima juga kerja.
Jadi wanita karir deh gue.
Gue jadi gak sabar deh mau pulang.
Mau ngasih tau ke Angga.
Ruangan HRD tadi lagi.
Cewek yang tadi ngelamar kerja bakalan diterima.
IPK-nya aja rendah.
Pengalaman kerjanya pun gak ada.
Yang ada nanti malah jadi.
Abisnya titipan Pak Aldebaran.
Pak Aldebaran sendiri yang minta.
Saya juga membatalkan.
Untuk melamar di perusahaan ini.
Terima kasih sebelumnya.
Kamu kenapa teriak-teriak?
Kakak minta tolong ya sama Kak Al.
Biar aku diterima kerja.
Kamu tahu dari mana?
Aku denger, Kak.
Aku denger HRD ngomong sama salah satu staf kantor.
Katanya dia terima aku.
Cuma karena aku ini titipannya Kak Al.
Malu dong, Kak.
Masa aku diterima cuma karena kasihan doang?
Aku gak mau, Kak.
Aku maunya aku kerja karena memang kemampuan aku.
Minta maaf, kakak salah, kakak tahu.
Cuman kemarin kan kamu sempat bilang kan.
Dua kali pas kamu ngelamar kerja kamu ditolak.
Ya, kakak nggak tega aja.
Kakak kasihan sama.
kakak kasian sama kamu
Sekarang kalau aku diterima cuma karena kasian.
Aku jadi bulan-bulanan di kantor, Kak.
Aku gak mau.
Jadi tolong kakak gak usah sok-sok bantuin aku lagi.
Ibu Sarah Aurelia.
Ibu Sarah, Anda kami sumpah dulu.